Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta, Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Menyampaikan penambahan kasus positif corona di Yogyakarta.
Rabu pagi, diperoleh hasil bahwa satu pasien yang sebelumnya dalam pengawasan.
Atau PDP saat ini positif COVID-19.
Artinya saat ini ada dua kasus positif corona di Yogyakarta.
Ya, mungkin harapan saya, biarpun ada kemudahan akses untuk pemeriksaan darah ini.
Ya, semoga harapan kita bersama tidak usah tambahlah dari dua orang yang memang positif.
Yang lain masa dalam pengawasan gitu.
Sementara itu, Kepala Dinas Kesehatan DIY, Pembayun Setianing Astuti mengatakan,
Kasus kedua ini adalah pria berusia 58 tahun yang baru saja bepergian dari luar Yogyakarta.
Sehingga Pembayun memastikan saat ini DIY tidak termasuk zona merah.
Karena tidak ada kasus local transmission atau penularan lokal.
Kedua kasus positif corona adalah imported case atau berasal dari luar DIY.
Yang kita dapatkan dua orang yang positif ini bukan dari lokal.
Sekali lagi, bukan dari lokal, dia dari impor.
Nanti lebih teknisnya mungkin Bu.
Jadi tidak ada zona merah, belum ada zona merah.
Dan mudah-mudahan tidak akan ada di DIY.
Pernyataan ini disampaikan usai kunjungan Gubernur DIY ke Balai Besar Teknik Kesehatan Lingkungan.
Dan Pengendalian Penyakit Yogyakarta.
Saat ini, BBTK LPP Yogyakarta telah mendapat mandat dari Kementerian Kesehatan.
Untuk melakukan pemeriksaan sampel pasien dalam pengawasan.
Untuk wilayah Daerah Istimewa Yogyakarta dan Jawa Tengah.
Hingga Rabu siang,
Sudah ada 84 sampel yang diperiksa dan mayoritas berasal dari Jawa Tengah.
Tim Liputan, Daerah Istimewa Yogyakarta.